Ya, sementara itu pemirsa, Pantai Ancol dipadati pengunjung yang mengisi waktu liburan bersama keluarga Minggu siang.
Mereka tetap berlibur meski ada peringatan gelombang tinggi dan imbauan menjauhi pantai di wilayah yang tidak jauh dari Krakatau.
Kawasan berenang Pantai Ancol ini masih menjadi favorit pengunjung yang ingin menghabiskan waktu libur bersama keluarga.
Anak-anak yang sedang asik berenang didampingi orang tua mereka di atas air laut yang tengah pasang.
Mereka tidak khawatir dengan tinggi air laut.
Selain karena telah mempersiapkan berlibur ke Ancol, pengunjung merasa aman berenang di Pantai Ancol.
Meski air laut Pantai Ancol aman untuk digunakan berenang, namun petugas penjaga pantai tetap menghimbau para pengunjung untuk tetap waspada dan menjaga anak-anak mereka agar dapat berenang di tempat aman.
Pagi kan pas mau berangkat banyak yang share di Facebook, di WA gitu kan, suruh jangan ke pantai dulu, tapi gimana udah persiapan dari semalam. Iya, jadi sayang kalau apa sih namanya, kalau gagal. Ada denger kan. Ibu nggak khawatir, Bu, ngajak ke pantai, ngajak keluarga? Oh, insya Allah di sini mah enggak, itu kan di pantai lepas gitu ya? Pantai lepas ini kan insya Allah mudah-mudahan aman-aman aja. Oh, aman di sini ya. Insya Allah. Sebelumnya BMKG telah memberikan peringatan gelombang tinggi mulai 22 Desember lalu hingga 25 Desember mendatang. Kepala Pusat Gempa dan Tsunami menghimbau masyarakat untuk sementara tidak mendekati pantai dalam waktu

pertanyaan terakhir bagaimana pengunjung berpikir bahwa mereka akan menjauh dari pantai ancol